Kinasih juga.
Nengok ke Akang.
Nyebut nama.
Jamal ada di Braga.
Tapi tadi saya lihatnya bukan waktu sama Jamal.
Tahu-tahu dia udah di dekat saya.
Berarti dia tahu kamu nyari dia.
Saya kurang James Bond.
pada saat itu
Kopinya.
Ya.
dia mencari saya
dia mencari saya
dia mencari saya
Aku
dia mencari saya
dia mau berangkat
Kinasih juga.
Kalau mau tahu.
Kenapa lu duduk di sini?
Karena di sini ada tempat duduk.
Ini kan bukan tempat umum.
Kang Idris mau ketemu Kang Mus.
Kasih tahu Muslihat.
Di tempat yang dia tahu.
Kapan Teteh ke Jakarta?
Nunggu dijemput Kang Sudirman.
Bos, barusan ada Kang Idris.
Katanya kasih tahu Kang Mus.
Ditunggu di tempat yang dia tahu.
Saya masih di rumah.
Taslim ngasih tahu ke saya.
Ada Kang Idris.
Sekarang masih di sana?
Akang ditunggu di tempat yang Akang tahu.
Antosan.
Hati-hati di jalan.
Semoga selamat sampai tujuan.
Apa kabar, Mus?
Anak buah kamu.
Mungkin maksud Akang bekas anak buah saya.
Semua baik, Kang.
Akang sudah tahu keadaannya sebelum nanya ke saya.
Di pasar, di terminal.
Sedikit ada kekacauan.
Tapi itu biasa.
Itu tanggung jawab kamu.
Saya sudah pensiun, Kang.
Kekacauan itu peninggalan kamu.
Saya mau pergi ke Garut ziarah.
Sekaligus membersihkan makam Kang Bahar.
Sudah lama sejak terakhir saya ke sana.
Pasti banyak rumput liar yang tumbuh.
Daun-daun yang jatuh.
Kamu gak jualan?
Kang Idris itu siapa?